Kementerian Agama menyatakan telah menyiapkan 6 skenario penyelenggaraan haji 1442 Hijriah tahun ini.
Berbasis kuota untuk menghadapi penyelenggaraan ibadah haji di tengah pandemi COVID-19.
Skenario itu telah disusun tim manajemen bentukan Menteri Agama sendiri pada akhir Desember tahun lalu.
Dan untuk menggali lebih dalam terkait hal tersebut, saya sudah terhubung dengan Bapak Khoirizi,
PLT Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama.
Selamat malam Pak Khoirizi. Assalamualaikum.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pendengar CNN yang saya hormati dan saya banggakan, wabil khusus Mbak Elvira.
Baik, apa kabar Pak?
Alhamdulillah sehat, Mbak, sehat.
Oke, baik. Kita mengharapkan ada kabar baik juga dari Kementerian Agama.
Berbicara mengenai rencana ibadah haji sangat ditunggu umat.
Perkembangannya seperti apa, Pak?
Skenario yang sudah disiapkan?
Ada berbasis kuota, ada 6 skenario.
Mungkin secara detail seperti apa?
Baik, Mbak Elvira.
Tentu kita semua berharap tanpa terkecuali saya pribadi ya.
Bagaimana haji ini kita bisa mendapat kepastian.
Tetapi perlu kita sadari semua para pendengar CNN yang berbahagia.
Haji ini kan dilaksanakan dengan dua regulasi.
Ada regulasi yang kita miliki yang dalam hal ini Undang-Undang 8.
Alhamdulillah semuanya sudah settle, sudah siap.
Nah, pertanyaannya sekarang adalah regulasi pemerintah Arab Saudi.
Yang kita kenal dengan Taklimatul Had.
Nah, ini yang sampai hari ini kita selalu menunggu.
Selalu berharap, tetapi kembali lagi.
Yang punya kewenangan kan pemerintah Arab Saudi, bukan kita.
Nah, untuk itulah kami Kementerian Agama berdasarkan undang-undang itu.
persiapan kita kita harus mencari kebenaran
Tidak boleh kami hentikan. Walaupun sampai hari ini belum ada kepastian.
Persiapan terus kami lakukan.
Paling tidak ada yang Mbak Elvira sampaikan tadi.
Paling tidak ada 6 skenario yang akan kita lakukan.
Itu kita mitigasi sedemikian rupa.
Sehingga pada saatnya nanti pemerintah Arab Saudi memberikan warning.
Untuk kita, bukan kita saja, seluruh negara muslim bisa mengirimkan jemaah.
Kita sudah siap. Kira-kira begitu.
Kemudian penyebarannya itu seperti apa?
Ada rentang usia kah atau ada aturan sudah divaksin atau bagaimana?
Kira-kira? Kalau regulasi itu kan yang sudah pasti.
Pertama, pemerintah Arab Saudi setiap orang yang mau masuk
Bukan saja haji. Orang yang mau masuk ke negara Arab Saudi.
Mereka harus sudah tervaksin.
Maka itulah Kementerian Agama, Presiden Republik Indonesia.
Bapak Menteri gitu ya, menganjurkan seluruh jemaah untuk segera mengajukan dirinya.
Untuk segera divaksin.
Vaksin itu bukan berarti dia harus berangkat, tidak.
Paling tidak dia sudah siap.
Kira-kira begitu ya.
Kalau dia sudah ada saatnya kita mendapat kesempatan.
Jemaah kita sudah selesai vaksinnya, itu yang pertama.
Yang kedua, kita mensukseskan program vaksin nasional itu.
Itu yang menjadi domain alasan kita kenapa vaksin itu penting.
Kira-kira begitu, Mbak.
Jadi sudah bisa dipastikan syarat vaksinasi.
Ataupun sudah divaksin.
Itu sudah final.
Nah, berbicara mengenai sebarannya sendiri.
Apakah ada skala prioritas?
Kita tahu di tahun lalu.
Pemerintah Arab Saudi menetapkan rentang usia tertentu.
Untuk bisa melakukan ibadah haji.
Jika kemudian diberikan lampu hijau begitu.
Misalnya untuk Indonesia.
Apakah ada rentang usia tertentu juga yang sudah disiapkan?
Skenario dari pemerintah?
Selama regulasi pemerintah Arab Saudi.
Tidak membuat regulasi itu, protokol itu.
Tentu kita akan sami'na wa atho'na, ngikut saja mbak ya.
Tetapi prinsipnya begini.
Kita akan membagi kuota.
Presentasi kuota itu kepada masyarakat Indonesia.
Sesuai dengan profesionalnya.
Contoh bukan begini.
Kalau Jawa Tengah itu mendapat kuota 100 pada tahun
Maka yang akan kita ambil nomor 1 sampai 30 itu.
Selebihnya ya dengan sangat berat hati.
Dengan sangat dengan permohonan maaf yang sebesar besarnya.
Sisanya ya tidak mungkin kita bisa akomodir.
Karena ini adalah regulasi dari pemerintah Arab Saudi.
Ya kan begitu, Mbak?
Artinya kan mungkin saja dalam rentang waktu yang sangat singkat.
Keputusan dari pemerintah Arab Saudi.
Atau dari sekarang komunikasi sudah ada?
Dan kemungkinan bulan apa mereka akan memberikan kabar?
Bagi Indonesia karena kita termasuk negara.
Dengan jumlah calon haji terbanyak di dunia.
Diplomasi terus kita lakukan.
Koordinasi terus kita laksanakan.
Terakhir saya ketemu dengan Duta Besar Arab Saudi.
Yang ada di Indonesia.
Sampai hari ini belum ada satu statement pun dari pemerintah Arab Saudi.
Tentang penyelenggaraan haji tahun 2021.
Tetapi kata beliau.
Andaikan pemerintah Arab Saudi sudah mendapatkan kepastian.
Untuk ada kesempatan.
Negara-negara Muslim mengirimkan jemaahnya ke Arab Saudi tahun 2000.
Maka yang akan diberikan informasi pertama itu adalah Indonesia.
Karena Indonesia merupakan negara terbanyak mengirim jemaah.
Yang kedua, kita merupakan role model.
Dalam penyelenggaraan haji dari tahun ke tahun.
Kira begitu, Pak.
Karena ini menjadi sesuatu yang sangat ditunggu oleh calon haji.
Penyampaian kepada masyarakat bagi mereka yang sudah mendaftar.
Yang kemarin 2020 gagal berangkat.
Kemudian Kementerian Agama mengelola ini?
Dengan segala kepanjangan tangan kita.
Baik yang ada di dalam struktur kepemerintahan.
Dari mulai pusat, provinsi, kabupaten, sampai kecamatan.
Tentu ini kita sampaikan kepada aparatur kita.
Yang kedua, kita juga punya perwakilan masyarakat dalam hal ini.
Ada KBIHU, ada PPIU.
Ada PIHK, ini juga kita berikan sosialisasi.
Apa harapannya? Semua stakeholder kita bisa mengedukasi masyarakat.
Agar memahami kondisi pandemik ini.
Karena kondisi pandemik ini tidak saja melanda Indonesia.
Dan Arab Saudi, tetapi seluruh dunia.
Patut kita syukuri, Mbak Elvira.
Bahwa keputusan pemerintah Arab Saudi.
Dengan hati hati memberikan keputusan untuk melaksanakan atau tidak melaksanakan, memberikan peluang.
Atau tidak memberikan peluang kepada negara-negara muslim.
Mengirim jemaahnya, tentu keputusan yang sangat sangat sangat baik menurut saya.
Kenapa? Dia memikirkan keselamatan umat muslim itu sendiri.
Bayangkan kalau umpamanya pemerintah Arab Saudi berkonsentrasi.
Bukan pada persoalan keselamatan, mungkin kita akan menjadi korban.
Ini menurut saya yang patut kita syukuri, Mbak Elvira.
Banyak pasti ya kalkulasinya ya Pak ya.
Di satu sisi keinginan masyarakat untuk bisa kembali beribadah sangat tinggi.
Di sisi lain ada faktor kesehatan, keselamatan.
Bagi tidak hanya masyarakat yang berada di sana.
Ataupun juga masyarakat yang akan berangkat para calon haji.
Apa yang bisa dilakukan oleh masyarakat saat ini yang
Masih menunggu, tidak tahu bagaimana mereka melihat list dan skenario selanjutnya.
Apa yang bisa dilakukan masyarakat saat ini, Pak?
Saya kira begini Mbak Elvira dan pendengar CNN yang saya hormati dan saya banggakan.
Pertama, tentu masyarakat harus suka tidak suka menyiapkan diri.
Itu yang pertama.
Yang kedua, calon jemaah haji dia harus bisa mengukur.
Diri dia sendiri.
Apa yang saya maknakan mengukur diri sendiri?
Istitoah itu harus dia yang tahu.
Baik istitoah ibadahnya, istitoah perjalanannya, apalagi istitoah kesehatannya.
Contoh begini, kalau memang dia itu belum siap dengan ibadahnya.
Tentu dalam waktu yang cukup panjang ini kan dia punya kesempatan untuk lebih mendalami manasiknya.
Begitu juga dengan istitoah perjalanannya. Dia harus bisa mengukur.
Mampukah saya melaksanakan perjalanan di tengah-tengah pandemi?
Nah, yang paling penting dalam kondisi pandemi ini, Mbak Elvira,
Jemaah harus mengukur tingkat kesehatannya.
Terutama kepada orang-orang yang di usianya senja, usianya di atas 60 tahun.
Kemudian dia mempunyai penyakit bawaan seperti jantung.
Kemudian apa nama lagi apa.
Penyakit-penyakit yang lainnya.
Nah, ini dia harus mengukur, layakkah saya berangkat tahun ini dengan suasana pandemik.
Dua di sana kesehatan protokol yang sangat ketat.
Kira-kira begitu, Pak.
Banyak catatan dari Pak Khoirizi, pencerahan.
Terima kasih sebelumnya kita menanti bagaimana keputusan dari pemerintah Arab Saudi.
Yang juga nanti pasti akan disampaikan oleh Kementerian Agama.
Banyak sekali yang memang harus diperhatikan pada saat menjalankan.
Ibadah di tengah pandemi.
Terima kasih Pak, waktu Anda sudah berbincang.
Ada satu yang ingin saya sampaikan, Elvira.
Mungkin masih ada waktu ya.
Saya berharap kita semua, masyarakat wabil khususnya jemaah haji Indonesia.
Berangkat atau tidak berangkat jemaah kita tahun ini.
Semuanya membawa dampak.
Kalau kita berangkat, dampak keselamatannya cukup tinggi.
Kemudian cost-nya mungkin juga cukup tinggi.
Begitu juga kalau tidak berangkat.
Antrian kita semakin panjang, usia kita semakin senja.
Nah, ini semua saya berharap untuk kita semua tanpa terkecuali.
Harus menyikapi ini dengan lapang dada.
Harus menyikapin ini dengan berserah kepada Allah SWT.
Pasti Allah dan pemerintah.
Memberikan yang terbaik untuk jemaah.
Kira-kira begitu, Mbak.
Baik, harapannya demikian Pak Khoirizi.
Terima kasih sebelumnya atas waktu Anda malam hari ini.
terima kasih mbak elvira
Saya kalau memang diminta untuk menyampaikan edukasi.
Insya Allah saya siap, Mbak.
Terima kasih. Selamat malam. Assalamualaikum.
Selamat malam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.